Dukungan tak henti untuk Palestina dilakukan oleh banyak kalangan tak terkecuali dari dunia sepak bola.
Terpisah ribuan kilometer dari tanah Palestina, negara Chile di Amerika Selatan memiliki sebuah klub sepak bola profesional pendukung Palestina.
Klub yang didirikan para imigran asal Palestina pada 1920 ini tak pernah berhenti menyuarakan kemerdekaan Palestina dari cengkraman Israel.
Klub Deportivo Palestino adalah klub sepak bola yang dibangun atas dasar sentimen kedaerahan.
Karena didirikan para imigran Palestina yang mengungsi ke Chile pada tahun 19.
Itulah sebabnya, nama dan motif logo klub ini menggunakan elemen berunsur Palestina.
Dilansir dari situs resminya, warna jersey sepak bola yang digunakan dalam klub ini juga sangat kental dengan bendera Palestina, yaitu putih, hijau, dan merah.
Pendanaan klub ini juga disokong oleh bank pertama dan terbesar di Palestina, yaitu Bank of Palestine.
Kini masih ada beberapa pemain Palestino yang merupakan keturunan Palestina meski mayoritas sudah tak lagi berbahasa Arab.
Dikutip dari BBC, pada tahun 2014, Palestino sempat memantik kontroversi.
Saat itu Palestino memperkenalkan kostum dengan nomor punggung 1 yang berbentuk peta Palestina sebelum terjadi pendudukan wilayah Israel pada tahun 19.
Sontak hal tersebut mengundang kecaman dari etnis Yahudi.
Federasi Sepak Bola Chile pun melarang hal tersebut.
Didenda sebesar 1.300 dolar Amerika Serikat atau sekitar 180 juta rupiah.
Jersey bersejarah tersebut kini masih dijual di situs resmi klub Palestino.
Akar Palestina yang kuat di klub ini terbukti mampu memenangkan hati seluruh orang Palestina.
Setiap libur Natal, seluruh pemain klub ini diajak mengunjungi tanah leluhur mereka, Palestina.
Laga yang melibatkan Deportivo Palestino dengan klub lokal Palestina selalu menarik minat yang besar dari warga Palestina.
Dilansir dari FIFA TV, kesempatan ini juga dijadikan ajang pencarian bakat bagi bibit muda pesepak bola Palestina.
Klub ini bermarkas di Santiago, ibu kota negara Chile, dan berlaga di kasta teratas Liga Sepak Bola Profesional di Chile.
Palestino sendiri bukanlah klub kacangan. Mereka pernah dua kali menjuarai Liga Sepak Bola Chile.
Dilansir IB Times, Chile merupakan negara dengan jumlah keturunan Palestina terbesar di luar kawasan Timur Tengah.
Gelombang imigrasi orang-orang Palestina ke Chile diperkirakan sudah mulai dari abad ke-19.
Jika orang Palestina beragama Islam menjadikan Arab sebagai tempat mengungsi,
Maka orang-orang Palestina beragama Kristen menjadikan Chile sebagai negara tujuan utamanya untuk mengungsi.
Palestino adalah sebuah representasi perlawanan rakyat Palestina terhadap penindasan dan memberikan pesan perdamaian melalui sepak bola.
Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.